Sasaran GPN, membangun ekosistem pembayaran retail yang interkoneksi dan interoperabilitas dan kapabel melakukan pemrosesan secara domestik.
Sehingga pada akhirnya, seluruh lapisan masyarakat Indonesia dapat menikmati berbagai layanan transaksi elektronik yang aman, lancar, berkualitas, dan efisien.
Implementasi Gerbang Pembayaran Nasional.
Mendukung program-program pemerintah.
Melalui efisiensi penyaluran bantuan sosial.
Moda transportasi yang terintegrasi.
Serta sinergi yang sesuai dengan peta jalan e-commerce di Indonesia.
Menata ulang kelembagaan sistem pembayaran retail melalui penyelenggaraan GPN oleh lembaga standar, lembaga switching, dan lembaga services.
Di bawah Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia.
Dan mengelola standar sistem pembayaran.
Yang dijalankan oleh empat penyelenggara jaringan domestik.
Memastikan terselenggaranya pemrosesan transaksi secara domestik.
Yang merupakan konsorsium dari bank dan switching.
Representasi industri sistem pembayaran nasional.
Melayani berbagai kebutuhan operasional industri.
Seperti rekonsiliasi clearing dan settlement.
Pihak yang terhubung pada penyelenggara GPN antara lain.
Penerbit, acquirer, payment gateway, dan pihak lainnya yang ditetapkan oleh Bank Indonesia.
Kebijakan GPN diwujudkan melalui beberapa hal.
Dalam menjamin keandalan dan keamanan transaksi sistem pembayaran GPN.
Mewajibkan pihak yang terhubung untuk terkoneksi.
Dengan menggunakan Central Bank Money.
Menetapkan skema harga yang wajar.
Dan inovasi layanan sistem pembayaran.
Fitur layanan yang terstandarisasi.
Memberikan layanan yang sama bagi setiap lapisan masyarakat.
Logo nasional merupakan bentuk perluasan akseptasi layanan GPN.
Yang memberikan kepastian bagi masyarakat.
Bahwa instrumen berlogo nasional dapat diterima pada setiap kanal pembayaran di Indonesia.
Halo, kita dari Transmart Carrefour ITC Kuningan.
Saat ini gerai kami sudah menjadi merchant pengujian GPN.
Dengan GPN, semua kartu debit dapat diterima.
Kartu dan edisinya haruslah yang sama.
Kasir kita tidak perlu pindah ke kasir sebelah lagi.
Semoga sukses buat GPN ke depannya.
Di mana MDR-nya turun hanya menjadi 1%.
Otomatis berpengaruh positif terhadap revenue perusahaan kami.
Semoga GPN ini dapat membantu berkembangnya industri retail domestik.
Thamrin City diminta oleh Bank Mandiri.
Untuk menjadi merchant pengujian gerbang pembayaran nasional.
Di setiap kasir kami terdapat banyak edisi.
Dan terkadang kasir terkendala dalam pengoperasian edisi-edisi tersebut.
Perubahan yang kami rasakan setelah adanya JPN.
Adalah kasir tidak perlu repot karena banyak edisi yang dipegang.
Semoga ke depannya seluruh cabang Hypermart dapat menjalankan GPN.
Dengan adanya skema debit domestik GPN membuat biaya transaksi di Hypermart Tamini City menjadi lebih rendah.
Semoga GPM dapat menjadikan sistem pembayaran khususnya retail di Indonesia menjadi lebih baik.